Dewa Ngakan Rama Pradika bersama dua orang rekannya bersiap menaikkan layangan berbentuk burung hantu.
Atau di Bali dikenal dengan istilah celepuk dalam lomba layang-layang virtual di Denpasar Minggu sore.
Layangan celepuk berukuran panjang sekitar 1 meter dan berat kurang dari 2 kg.
Dinaikkan di atas rumah dengan menggunakan alat bantu sebilah bambu sepanjang 3 meter sambil menunggu angin berhembus kencang.
Saat layangan dipersiapkan, rekan yang lain bersiap merekam dengan gadget.
Setelah mendapat aba-aba dari panitia lomba melalui live streaming, layangan pun diterbangkan.
Hembusan angin cukup bagus dan layangan berhasil naik dengan sempurna.
Cukup senang dan baru pertama kali di Bali ini saya mengikuti lomba layang-layang celepuk virtual yang pertama ini.
Susah nggak, apa tingkat kesulitannya saat tadi menaikkan layang-layang?
Oh, enggak sih, tergantung anginnya juga. Ya, gampang.
Kegiatan lomba layang-layang virtual di Denpasar ini digagas seorang maestro layang-layang Bali, Kadek Suprapta Meranggi.
Tujuannya untuk tetap menggairahkan seni dan kreativitas penggemar layangan Bali atau Rare Angon yang saat ini terbentur akibat pandemi COVID-19.
Peserta nantinya akan mendapat nomor urut dan link saat akan menaikkan layangan.
Sehingga dapat disaksikan secara live streaming bersama, baik panitia maupun peserta lainnya.
Linknya kamu tinggal klik, kemudian nerbangin layangan, HP-nya disorot ke sono.
Jadi kalian di rumah mensorot HP kalian itu satu orang megangin HP untuk melihat layang-layang diterbangin dari rumah, terus kita nontonnya dari Instagram.
Dari total 135 peserta, juri akan memilih 10 finalis.
Yaitu mereka yang berhasil menerbangkan layangannya kurang lebih 15 menit.
Keindahan warna layangan juga menjadi salah satu poin penilaian.
Peserta yang terpilih akan dilombakan kembali dan mencari peserta dengan like terbanyak dari pemirsa di media sosial. Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Denpasar, Bali.